Pengendara mobil diminta kembali mewaspadai aksi pelemparan batu terhadap pengendara di jalan tol.
Polisi belum berhasil menangkap pelaku dan menemukan apa motif dibalik teror batu itu.
Dilansir dari detik.com, selama satu pekan ini setidaknya sudah 3 kali terjadi insiden pelemparan batu terhadap pengendara di jalan tol.
Senin dini hari lalu, mobil seorang pengendara dilempar batu oleh orang tak dikenal saat melintas di kilometer 14 Tol Jagorawi Cimanggis, Depok.
Sehari sebelumnya insiden serupa juga terjadi di bawah jembatan layang Mall Cibubur Junction.
Juni, dua aksi pelemparan batu terjadi di jalan tol yang berada di bawah JPO Pondok Gede.
Aksi itu bahkan menyebabkan satu pengendara mobil meninggal dunia akibat terkena lemparan batu sebesar bongkahan yang menembus kaca mobilnya.
Kapolres Metro Kota Bekasi meninjau pagar jembatan tol yang diduga merupakan lokasi pelemparan batu.
Rusaknya pagar jembatan diduga memudahkan orang tak bertanggung jawab melemparkan batu ke arah mobil yang melintas.
Pihak kepolisian akan meminta pihak Jasa Marga untuk memperbaiki pagar jembatan yang rusak.
Polisi juga akan meminta penerangan jalan dan CCTV pada setiap jembatan tol meski sejumlah saksi telah diperiksa.
Hingga kini polisi belum menentukan pelaku pelemparan batu.
Polres Metro Kota Bekasi terus melakukan koordinasi dengan Polres Metro Jakarta Timur dan Depok.
Guna mengungkap dalang di balik aksi pelemparan batu terhadap mobil.
Ada beberapa orang yang diinterogasi, tetapi belum ada titik terang yang signifikan.
Ada beberapa petunjuk tapi belum ada yang signifikan.
Nah, kemarin seperti rekan-rekan ketahui kan ada beberapa titik lagi yang menjadi korban.
Itu anggota kami dengan dipimpin Kasat Serse juga sudah ke lapangan.
Sudah berkoordinasi dengan Kasat Reserse masing-masing daerah itu, Timur sama Depok, untuk mencari tahu.
Tapi sementara ini modusnya hampir sama, tetapi apa namanya?
Terputus, mereka nggak ada hubungan, tapi kita tetap jalani itu.
Produser lapangan Gagat Prasasti di Mapolres Jakarta Timur.
Gagat, sudah 4 kali aksi pelemparan batu terjadi selama sepekan ini di sejumlah wilayah.
Lalu bagaimana polisi melakukan pencegahan agar aksi serupa tidak kembali lagi terjadi?
Khususnya di musim mudik ini.
Ya, selamat siang Elvira. Saat ini saya berada di Mapolres Jakarta Timur.
Tadi baru saja ada rilis dari Polres Jakarta Timur.
Mengenai kasus pengamanan dua ABG yang diduga sebagai pelaku pelemparan batu di KM 11.2 Tol Jagorawi.
Keduanya merupakan masih pelajar SMA.
Di mana dengan inisial TZR 17 tahun, HSR 15 tahun.
Dan kejadian ini jika bisa diceritakan terjadi pada tanggal 12 Selasa kemarin.
Pukul 4 menjelang waktu imsak.
Beberapa saksi setempat sempat melihat kejadian tersebut dan melakukan penangkapan.
Peringkusan bersama dengan masyarakat dan petugas yang berjaga di sana.
Yakni tepat di Jembatan Malaka Kelapa II Wetan, Jakarta Timur.
Adapun saat penangkapan kedua anak ini terdapat 16 barang bukti berupa batu kerikil yang disita.
Lalu ada satu buah pecahan genteng.
Untuk saat ini penanganan kasus sebelumnya memang dua pelaku ini diserahkan ke Polsek Ciracas.
Namun untuk mendalami lagi mengenai keterkaitan kasus-kasus yang terjadi seperti di Bekasi,
Lalu terjadi di Depok.
Maka dan tentunya ditambah dengan kondisi pelaku ternyata masih di bawah umur.
Maka diserahkan kepada Polres Jakarta Timur.
Karena untuk menangani kasus ini harus cukup berhati-hati dengan pelaku yang masih di bawah umur.
Adapun motif dari para pelaku sampai sejauh ini dari pemeriksaan mereka dianggap.
Mereka mengaku hanya iseng saja.
Namun ada hal yang tidak lazim tentunya ketika mereka melakukan tindakan ini secara.
Ternyata melakukan tim secara koordinasi.
Seperti penangkapan yang di JPO Malaka.
Dua orang ini membagi tugas.
Satu orang berada di sisi lain untuk mengamati mobil-mobil yang melintas di bawahnya.
Lalu satu orang lagi bersiaga untuk melempar batu.
Dan diusahakan tepat di bawah.
Tepat mengenai mobil yang melintas.
Adapun atas kejadian ini.
Ternyata ada satu mobil yang mengalami keretakan pada kaca akibat kejadian ini.
Dan mereka saat ini mendapat tuntutan pasal 170 dengan tuntutan pidana sebanyak 5 tahun.
Adapun bagaimana juga untuk mengantisipasi atau memaksimalkan keamanan bagi para pemudik.
Yang nanti akan mengarah ke Bogor ataupun Cikampek.
Dari petugas Jasa Marga.
Tadi saya sempat bertemu dengan mereka sekitar pukul 10 pagi.
Mereka sudah mulai mengitari beberapa kawasan-kawasan JPO yang berada di tol.
Untuk melewati overpass yang berada tepat di atas tol.
Mereka juga sudah melihat bagaimana kondisinya.
Dan kalau misalnya bisa saya ceritakan tadi.
Saya sempat ke salah satu JPO yang kemarin ramai adalah JPO di Jalan Malaka.
Ternyata saya berhasil menghitung ada sekitar 9 lubang yang tentunya ini sangat banyak sekali.
Dan lubang-lubang JPO, lubang-lubang pagar kawat ini memiliki besar sekepalan tangan.
Dan tentunya ini sangat akan bisa menjadi potensi untuk aksi ulah-ulah jahil lainnya.
Adapun dari pihak kepolisian melakukan koordinasi kepada masyarakat yang ada di titik-titik rawan.
Yang ada di sekitar ada jalan akses JPO seperti jalan tol-jalan tol.
Untuk mengaktifkan CCTV mereka.
Dan kepolisian juga nantinya akan memaksimalkan tim gabungan dari jajaran Polres hingga Polsek.
Untuk berpatroli bersama untuk mengamankan.
Dan untuk ke depannya Jasa Marga saat ini sedang berfokus untuk memperbaiki JPO-JPO.
Yang dinilai memiliki kawat yang sudah rusak ataupun akan segera menambal.
Dan mereka targetnya rencana tadi saya ngobrol dengan mereka, mereka sekitar.
Dalam satu hari mereka akan kejar sekitar 10 JPO untuk perbaikan kawat-kawat tersebut.
Sehingga untuk meminimalisir tindakan jahil seperti ini terulang lagi.
Terima kasih Gagat informasi Anda siang ini.